Presiden Joko Widodo mengharapkan dukungan dari semua lembaga dalam upaya membangun demokrasi Indonesia.
Presiden menghargai upaya Majelis Permusyawaratan Rakyat dalam mengkaji pokok-pokok haluan negara.
Saya juga mengharapkan dukungan dari semua lembaga lembaga negara untuk menjaga dan membangun demokrasi di negeri kita ini.
Untuk memperkokoh ideologi bangsa.
Saya menghargai upaya MPR dalam mendorong pengamalan Pancasila.
Mengkaji substansi dan bentuk hukum pokok-pokok haluan negara.
Serta menggagas kerjasama internasional dalam mengatasi permasalahan global.
Dukungan DPR dalam menghadapi krisis kesehatan dan perekonomian telah mampu membantu pemerintah.
DPR telah mendukung beberapa.
Transformasi besar.
Antara lain Undang-Undang IKN dan Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Serta Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.